Mediasi antara sopir ambulans dan ASN pengemudi mobil yang menghalangi ambulans pembawa pasien di markas Polsek Ciampea.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat disaksikan oleh belasan sopir ambulans.
Dalam mediasi tersebut, kedua pihak sepakat berdamai tanpa syarat.
ASN bernama Kamrin ini mengaku tidak sengaja menghalangi ambulans.
Saat itu, mobilnya hendak menyalip kendaraan lain di tengah kemacetan lalu lintas.
Tetapi ternyata menghalangi jalur ambulans hingga berujung keributan.
Sementara itu pihak Satpol PP Kabupaten Bogor menyangkal tudingan Karmin anggota Satpol PP.
Melainkan staf kantor Kecamatan Gunung Sindur.
Yang bersangkutan bukan anggota Satpol PP Kabupaten Bogor.
Tapi yang bersangkutan adalah salah satu pegawai di kantor kecamatan di wilayah Kabupaten Bogor.
Tidak ada sangkut pautnya dengan Pol PP Kabupaten Bogor.
Sebelumnya, sebuah video yang memperlihatkan ambulans mengevakuasi seorang pasien darurat menuju RSUD Leuwiliang.
Dihalangi sebuah mobil menjadi viral.
Pengemudi dan warga sekitar terlibat keributan.
Bahkan bemper ambulans tampak penyok setelah terbentur mobil ASN.